Dari tinggalan-tinggalan kolonial di Kota Tua.
Hingga Danau Toba yang memanjakan mata.
Sumatera Utara telah menarik perhatian wisatawan untuk berkunjung.
Keagungan ritual, tarian adat, dan cita rasa masakan di wilayah ini.
Menjadi magnet bagi para pejalan. Medan, rumah bagi 2 juta penduduk.

Ketika pemerintah kolonial Belanda menguasai wilayah Kerajaan Delhi.
Mereka melihat sebuah potensi besar dari tanah Deli, yaitu perkebunan.
Potensi tanah atau lahan yang ada di sini.
Ternyata sangat besar bagi penanaman tembakau.
Yang pada masanya merupakan komoditas yang sangat tinggi bernilai.
Pada kondisi itu kita melihat bahwa kepentingan ekonomi itu.
Menjadi sesuatu yang sangat menarik perhatian orang untuk datang bersama ke Medan.
Nah, karena Medan menghasilkan banyak dari sisi ekonomi.
Mereka memerlukan banyak tenaga pekerja dalam berbagai bidang terkait dengan upaya usaha-usaha itu.
Mereka juga harus menciptakan sesuatu yang berhubungan dengan.
Bagaimana menyiapkan itu jadi sebuah pemukiman yang nyaman.
kompleks permukiman pada tengah dari kerawakan
Memang, kompleks permukiman padat.
Ini adalah hasil bentukan kolonial.
Bangunan bangunan tua ini adalah saksi bisu perjalanan sejarah tanah lapang.
Menjadi sebuah kota besar.
Tak hanya bangunan-bangunan pemerintahan.
Tetapi juga permukiman, tempat peribadatan bagi para pekerja perkebunan tembakau.
Gelap.

kompleks permukiman pada tenga dari kerawakan

Berkembangnya Medan tidak lepas dari aktivitas bisnis yang tak pernah padam.
Medan adalah salah satu pintu keluar masuk barang-barang dari luar kota maupun luar negeri.
Sebagai sentra bisnis terbesar di Pulau Sumatera.
Medan menjanjikan sesuatu bagi pendatang.
Medan juga menjelma menjadi kota rantau.
Menariknya, budaya yang melekat masih terlihat kental.
Bang, ini kan orang-orang.

Sebenarnya kayak gimana sih, Bang, orang sini?
Sebenarnya enggak, Bang.
Jadi di suku-suku di Medan ini banyak.
Dari suku Batak juga ada.
Suku Melayu juga ada.
Suku Aceh, suku Jawa, suku Tionghoa juga banyak, Bang.
Seragam gitu ya.
Beragam Bang, jadi nggak cuma bata aja.
Dan kalau masalah kerasnya mungkin karena belum kenal kali Bang.
Jadi orang Medan ini tipikal kalau udah kenal pasti baik banget.
Sebagai kota metropolitan, Medan memang sangat menarik bagi para kaum urban.
Jadi sekarang itu udah zamannya sosial media.
Jadi anak-anak muda di Medan ini udah lebih mentingin sosial media, Bang.
Lebih mentingin Instagramable.
Jadi cewek-cewek zaman sekarang itu lebih mencari spot-spot foto di kafe-kafe di Kota Medan, Bang.
Jadi untuk mementingkan Instagramable mereka.
Jadi ada yang untuk foto-foto his, ada untuk foto endorse.
Dan zaman sekarang juga cewek-cewek di kota Medan ini udah banyak yang beauty vlogger loh, Bang.
Meningkatnya jumlah kelas menengah ke atas di Medan memang menambah satu kebutuhan hidup.
Apalagi ditambah dengan perkembangan teknologi dan informasi yang super cepat.
Seperti sosial media.
Lazimnya kaum muda zaman sekarang, muda-mudi di Medan juga turut berlomba agar tetap eksis.
Khususnya di media sosial.
Menariknya, mereka rutin mencari kafe-kafe yang
Bagus dan bertema.
Hanya demi beberapa jepretan.
Karena kan aku kan sering di endorse kan gitu.
Jadi aku foto-fotoin baju atau barang yang di endorse ke aku tuh cari kafe yang memang bagus untuk foto.
Istilahnya untuk anak zaman sekarang tuh instagramable banget gitu lah.
Karena kafe, di setiap kafe itu konsepnya berbeda-beda.
Jadi saya senang aja gitu ngelihatnya.
Adem gitu kan mata.
Apalagi kalau misalnya karena seharian penat, jadi suka gitu ke kafe.
Saya memang hobi makan dan nge-review makanan.
Jadi saya suka aja gitu di tempat baru nyoba-nyoba mana yang enak, mana yang jadi menu favorit mereka gitu.
Bagi para pebisnis,
Perubahan perilaku masyarakat ini menjadi ladang basah untuk mengembangkan usaha.
Hal ini terlihat dari banyaknya kafe-kafe di sejumlah kawasan di kota metropolitan ini.
Jadi kadang saya ke tempat makan, saya lihat tempat itu makanan enak, tapi tempatnya kurang.
Jadi kenapa kita tidak juga makanan bisa enak, juga tempatnya juga enak.
Saya lihat kaula muda banyak.
Sudah itu ibu-ibu arisan.
Tapi terutama yang saya lihat.
Itu orang suka selfie.
Orang suka selfie.
Baik itu nanti yang ulang tahun, baik itu ibu arisan, baik itu anak-anak muda, foto model, bahkan yang pre-wedding juga.

kan menurut saya
Medan adalah rumah bagi para pendatang.
Tidak hanya dari dalam, tapi juga luar negeri.
Hal ini menjadikan Medan sebagai kota multikultural yang terbentuk dari berbagai suku dan ras.
Keberagaman adalah salah satu alasan lahirnya Kota Medan.
Pada tahun 1800-an, pemerintah kolonial Belanda mendatangkan sejumlah pekerja.
Yang berasal dari Jawa, Cina, bahkan India untuk membantu di sektor perkebunan.
Migrasi besar-besaran inilah yang menjadi awal.
Lahirnya multikultural di tanah Deli hingga kini.
Bagi warga Medan, keberagaman bukanlah alasan untuk sebuah perpecahan.
Meski berbeda bahasa, suku, bahkan ras, tak ada alasan untuk saling membenci atau bahkan menebar kebencian.
Ini merupakan salah satu potret kehidupan Bhinneka Tunggal Ika yang ideal.
Jadi memang tidak ada kehidupan multikultural yang ada saya tahu di Medan ini, tidak ada percekcokan.
Pengalaman saya dan saya lihat nggak pernah.
Jadi memang aman-aman saja dan akur-akur saja lah kami di sini.
Nggak ada dipermasalahkan agama apa, suku apa, nggak pernah ada masalah seperti itu.
Biasa enak juga. Kita.
Saling menghargailah sama yang bukan agama, yang beragama Islam.
Bukan agama Islam saling menghargai gitu.
Saya suka perbedaan.
Karena dari perbedaan itu kita bisa ambil satu cara untuk saling menyatukan satu sama lain.
Di mana ada kekurangan pasti ada kelebihan dong.
Jadi itulah jalan kita untuk saling sharing satu sama lain.
Jadi perbedaan itu saya suka perbedaan.
Jika dilihat secara garis besar, itu tidak ada kelihatan perbedaan mencolok.
Maksudnya segala perbedaan yang ada itulah jalan kita untuk saling menyatu.
Medan adalah kota yang tak pernah tidur.
Detak jantung ibu kota selalu berdegup dari pagi hingga malam hari.
Kerap menghiasi gemerlap malam.
Ada yang sekadar hobi atau kesenangan.
Ada juga yang menjadikan perkumpulan sebagai ajang mencari teman atau sahabat.
Namun, menikmati malam di Kota Medan belum lengkap rasanya.
Jika tidak berkunjung ke toko yang menjual buah khas dari Asia Tenggara, yaitu durian.
Toko satu ini memang cukup terkenal dan paling ramai dikunjungi warga.
Baik yang berasal dari dalam maupun luar kota, inilah Ucok Durian.
Bang, kemarin dikunjungi Presiden gimana, Bang?
Ya, 3-2 lah Presiden.
terima kasih bang
terima kasih bang
Presiden SBY sebelumnya.
Ya, ini Pak Jokowi kan terlalu bangga kita kan.
Ya, UKM dikunjungi sama Bapak Presiden kan.
Nah, itunya. Kebanggaan itu kan mahal.
Banggakanlah kita dikunjungi sama Bapak Presiden.
Kalau aku lihat nih Bang ya, ini kedai Abang ini lebih banyak dikunjungi orang.
Mungkin karena kami ini ya, mungkin kualitas.
Kami mungkin lebih daripada orang lain.
Dan di sini kan lebih enaknya kan kalau makan misalnya.
Makan dia dua biji, kurang enak, itu kan diganti.
Tidak tambah biaya.
Misalnya nggak enak, tukar.
Boleh tukar gitu.
Itu mungkin kami yang membuat kami lebih daripada yang lain.
Katanya kualitasnya ya Bang ya.
Wanginya oke, Bang.
Wanginya oke banget.
Oke lah wanginya pasti.
Ini rasanya agak pahit dikit.
Tapi ini durian yang paling enak yang pernah saya coba selama ini.
Berbicara tentang Sumatera Utara.
Tak akan pernah lepas dari salah satu suku terbesar di provinsi ini.
Mayoritas suku Batak mendiami wilayah Tobasa, Samosir, dan Tapanuli.
Sebagai sebuah suku yang besar dan kuat.
Batak memiliki kepercayaan asli nenek moyang.
Yang sampai sekarang masih tetap eksis.
Yaitu kepercayaan Parmalim.
Agama Malim ini dipimpin oleh pemimpin tertinggi yang disebut Ihutan.
Yang memiliki arti yang diikuti.
Pusat dari ajaran Malim ini berada di Huta Tinggi.
Laguboti, Kabupaten Toba Samosir.
Tempat peribadatan mereka disebut dengan Balai Pasogit Partonggoan.
Umat agama Malim kini sudah menyebar ke seluruh Indonesia.
Awal dari agama Malim ini sesungguhnya ini kan sudah turun-temurun.
Sejak Batak itu ada.
Hanya saja agama Malim itu disebut itu belakangan.
Malim itu disebut itu setelah Raja Nasiak Bagi.
Raja Siak Bage itu sesungguhnya sama dengan Sisingamangaraja.
Begitu Belanda mengklaim bahwa Sisingamangaraja itu sudah tewas.
Tetapi muncul yang namanya Raja Nasiak Bali.
Tetapi dia tidak bergerak lagi di bidang politik.
Tetapi dia sudah bergerak di bidang penyebaran agama.
Jadi pendek cerita, oleh Raja Nasihat begitu.
Patuhlah kalian kepada sahabatku ini disebut dengan Raja Mulia.
Kalau kalian patuh kepada Raja Mulia ini.
Berarti kalian sudah patuh kepada saya.
Nah, sesungguhnya menurut kepercayaan agama Mading,
Rajanya Siak Bagi itu adalah Sisingamangaraja.
Di sinilah setiap tahunnya ribuan umat Parmalim merayakan hari raya.
Yang disebut Sipahalima yang berarti bulan kelima.
Mereka yang datang berasal dari seluruh penjuru Indonesia.
Setiap tahun, mereka mengucap syukur atas nikmat yang diberikan Sang Maha Kuasa.
Atas hasil panen maupun usaha yang telah didapat dengan memberikan persembahan berupa kerbau.
Keberadaan pusat agama Parmalim memang tak jauh dari sebuah tempat yang juga menarik untuk dikunjungi.
Apalagi kalau bukan Danau Toba.
Danau Toba adalah danau vulkanik terbesar di dunia yang terbentuk sekitar 74.000 tahun yang lalu.
Kehadirannya tidak hanya menjadikan surga bagi alam sekitar.
Tetapi juga membawa berkah bagi penduduk lokal.
Bagi masyarakat sekitar, Danau Toba adalah ladang uang.
Sebagian dari mereka memanfaatkan pinggiran danau dengan beternak ikan menggunakan keramba.
Tak dapat dipungkiri pula, keindahan alam Danau Toba menjadi daya magnet untuk menarik kedatangan wisatawan.
Tak hanya dari dalam, tetapi juga luar negeri.

Go. No, it's a relaxing place. We've had some time in the hills looking for orangutan.
And so we come here to relax before our next night.
Nature is what attracts us to Sumatra, to the lake.
We love the kingfishers, we love the birds, and the people very friendly.
Danau Toba juga merupakan hulu dari Sungai Asahan.
Dari sinilah air mulai mengairi Sungai Asahan.
Yang membelah Kabupaten Tobasa dan Asahan.
Sungai Asahan juga sangat bermanfaat bagi masyarakat sekitar.
Selain sebagai sumber air sehari-hari.
Sungai Asahan juga merupakan sumber penerangan listrik bagi warga.
Sungai Asahan juga dapat menjadi salah satu magnet bagi pemerintah untuk menarik wisatawan berkunjung.
Sungai Asahan menjadi tempat yang paling dicari-cari.
Bagi para pecinta olahraga arung jeram dari seluruh dunia.
Karena tingkat kesulitan jeramnya yang tinggi.
Berada di urutan 3 terbaik di dunia.
Setelah Zambezi dan juga Colorado.
Jeram yang terdapat pada Sungai Asahan ini memang terbilang sangat berbahaya bagi pemula.
Aktivitas arung jeram maupun kayak sebaiknya dilakukan oleh para profesional.
Yang sudah terbiasa dengan rintangan yang berat.
This is a really great river for rafting because it's really exciting to go rafting on these big waves.

ada ular besar dan rintangan dapat banyak air di dalamnya
Really good for rafting. At first,
The lines is difficult.
But it's a really fun river.
It's a perfect river for an event like this. It's really
Continuous, and it's in a great location.
sangat bagus untuk orang orang datang dan menonton
Watch. There's a village right here, and it's a great place for an event.
Meskipun Sungai Asahan memiliki potensi besar untuk mendatangkan para wisatawan.
Sayangnya, hal itu belum didukung adanya infrastruktur.
Penginapan yang layak bagi wisatawan belum tersedia.
Akses kendaraan menuju ke Sungai Asahan tergolong sulit.
Terlebih, masyarakat belum terlatih untuk menyambut wisatawan.
Sehingga ekowisata pun kurang tergarap.
Sungguh, Sumatera Utara memiliki potensi besar dalam pariwisata.
Jika dikembangkan dengan optimal, tentu akan dapat mendatangkan devisa yang maksimal pula.
Tak hanya menawarkan keindahan alam.
Sumatera Utara juga kaya akan budaya serta tradisi-tradisi yang telah melekat pada masyarakat.

jangan lupa like share dan subscribe ya